PDI Perjuangan menggelar rapat kerja nasional pertama sekaligus peringatan hari ulang tahun partai ke-43.
Presiden Jokowi hadir dan membuka Rakernas Partai.
Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri mengatakan,
PDI Perjuangan terus berupaya dalam pengembangan industri berbasis riset dan inovasi.
Selain itu, partai pendukung Presiden Joko Widodo ini juga fokus mengembalikan kejayaan rempah-rempah.
Dalam Rakernas juga dibahas isu lingkungan hidup.
PDI Perjuangan hingga kini berkomitmen mendukung pembangunan yang ramah lingkungan serta berkelanjutan.
Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2019 tentang Sistem Nasional.
Ilmu pengetahuan dan teknologi.
Kebijakan pembangunan harus berlandaskan pada riset dan inovasi ilmu pengetahuan dan teknologi.
Yang tentu saja tetap berpedoman pada haluan ideologi Pancasila.
Presiden Joko Widodo yang juga kader Partai Banteng turut hadir memberikan sambutan dalam pembukaan Rakernas dan HUT.
Dalam arahannya di hadapan ribuan kader PDIP dan undangan, Joko Widodo menyebut masih tingginya impor.
Sehingga berimbas pada defisit neraca perdagangan dan transaksi berjalan.
Sebagai solusi, Joko Widodo menyebut pemerintah akan ambil sejumlah kebijakan.
Seperti pemberlakuan hilirisasi dan industrialisasi di sektor pertambangan dan perkebunan kelapa sawit.
Terus.
Ke depan kita ingin semuanya.
Kita olah menjadi barang minimal setengah jadi atau barang jadi melalui yang namanya hilirisasi industri.
Melalui yang namanya industrialisasi seperti tadi yang disampaikan oleh Ibu Mega.
Rakernas PDIP digelar selama 3 hari di JIExpo Kemayoran, dihadiri 4.731 kader dari seluruh Indonesia.
Tema Rakernas dan HUT kali ini adalah solid bergerak.
Wujudkan Indonesia negara industri berbasis riset dan inovasi nasional.
Rakernas diadakan selama 3 hari, mulai 10 hingga 12 Januari 2020.
Priscila Dauhan, Evan Askam, Jakarta.